Peserta dari 24 itu atau tidak, kita belum tahu.
Kita harus menunggu Ketua Umum Pak Erick Thohir kembali ke Indonesia.
Untuk menentukan langkah selanjutnya.
Luar biasa Anda sudah menempa, menggembleng, melatih anak-anak ini.
Tapi ya ujungnya seperti itu.